Selain itu, surat dakwaan jaksa penuntut umum obscur libel karena jaksa penuntut umum tidak cermat, jelas dan lengkap menguraikan peristiwa dalam surat dakwaan antara lain karena.
A. Jaksa penuntut umum tidak menguraikan rangkaian peristiwa dalam surat dakwaan secara utuh dan lengkap berdasarkan fakta.
Yaitu penuntut umum tidak menguraikan latar belakang atau alasan terdakwa berserta rombongan pergi ke Magelang.
Penuntut umum mengabaikan atau menghilangkan fakta pada tanggal 4 Juli 2022 dan pada tanggal 7 Juli 2022.
B. Jaksa menguraikan rangkaian peristiwa dalam surat dakwaan, yaitu penuntut umum tidak cermat dalam menguraikan secara teliti.
Dan tidak menjelaskan apa yang melatar belakangi terjadinya keributan antara korban Nofriansyah Yosua Hutabarat dengan saksi Kuat Ma'ruf pada tanggal 7 Juli 2000.
C. Jaksa penuntut umum tidak cermat dalam menyusun surat dakwaan karena hanya berdasarkan asumsi serta membuat kesimpulan sendiri.
Dari surat dakwaan. Saksi Putri Candrawati dengan tujuan untuk menceritakan peristiwa yang dialaminya kepada terdakwa Ferdy Sambo, lalu untuk berjaga-jaga dan ikut mendukung pengamanan situasi pada saat di Jakarta, mengajak juga saksi Kuat Ma'ruf. B. Saksi Kuat Ma'ruf untuk mengemudikan mobil tersebut ke Jakarta, padahal bukan tugas saksi Kuat Ma'ruf dalam kurung sebagai sopir. C. Terdakwa Ferdy Sambo menjadi marah.
Namun dengan kecerdasan dan pengalaman puluhan tahun sebagai seorang anggota kepolisian sehingga terdakwa.
Ferdi Sambo berusaha menenangkan dirinya lalu memikirkan serta menyusun strategi untuk merampas nyawa korban Nofriansyah Yosua Huta Barat.
d setelah itu saksi richard eliezer pudihang lumiu yang menerima penjelasan tersebut merasa tergerak hatinya untuk turut menyatukan kehendak dengan terdakwa
Eliezer Pudihang Lumiu yang menerima penjelasan tersebut merasa tergerak hatinya untuk turut menyatukan kehendak dengan terdakwa.
Ferdy Sambo. E. Seharusnya terdakwa Ferdy Sambo sebagai seorang perwira tinggi di Kepolisian Negara Republik Indonesia berpangkat Inspektur Jenderal yang sudah lama berkecimpung dalam dunia hukum sepatutnya bertanya dan memberikan kesempatan.
F. Lalu saksi Putri Candrawati dengan tenang dan acuh tak acuh dalam kurung cuek pergi meninggalkan rumah Duren 3.
G. Padahal korban Nofriansyah Yosua Huta Barat merupakan ajudan yang sudah lama dipercaya oleh terdakwa Ferdy Sambo untuk melayani, mendampingi, dan mengawal saksi Putri Candrawati di mana pun berada, sehingga dari hubungan kedekatan yang sudah terjalin selama ini, maka kematian korban.
Nofriansyah Yosua Hutabarat seharusnya mempengaruhi kondisi batin dari saksi Putri Candrawathi tersebut. H. Seharusnya terdakwa Ferdy Sambo sebagai seorang perwira tinggi kepolisian menunjukkan contoh teladan yang mencerminkan jiwa kesatria dan bijaksana.
Dalam menghadapinya dengan tetap menjunjung tinggi kebenaran dan keadilan serta menjaga keselamatan jiwa raga anggota.
D. Surat dakwaan jaksa penuntut umum tidak terang atau obscur libel karena hanya didasarkan pada satu keterangan saksi Richard Eliezer Pudihang Lumiu, yaitu.
A. Putri Candrawati yang langsung keluar dari kamarnya menuju sofa dan duduk di samping saksi Ferdi Sambo.
Sehingga ikut terlibat dalam pembicaraan antara Ferdi Sambo dan saksi Richard Eliezer Pudihang Lumiu.
B. Mendengar kesediaan dan kesiapan saksi Richard Eliezer Pudihang Lumiu untuk menembak korban Nofriansyah Yosua.
Huta Barat, lalu terdakwa Ferdi Sambo langsung menyerahkan satu kotak peluru 9 mm kepada saksi Richard Eliezer Pudihang Lumiu.
Disaksikan oleh saksi Putri Candrawati.
C. Selanjutnya terdakwa Ferdi Sambo menyampaikan berulang kali perencanaan penembakan terhadap korban Nofriansyah.
Huta Barat dan menjelaskan alasan saksi Richard Eliezer Pudihang Lumiu untuk menembak korban Nofriansyah Yosua.
Huta Barat dengan skenario nya adalah dan seterusnya.
D. Pada saat saksi Richard Eliezer Pudihang Lumiu menyerahkan senjata api jenis HS nomor seri H.
Hitam sebagai bagian dari persiapan pelaksanaan merampas nyawa korban Nofriansyah Yosua Huta Barat.
E. Selanjutnya terdakwa Ferdy Sambo yang sudah mengetahui jika menembak dapat merampas nyawa berteriak dengan suara keras.
Kepada saksi Richard Eliezer Pudihang Lumiu dengan mengatakan.
Woi, kau tembak, kau tembak cepat, cepat woi kau tembak.